PT Angkasa Pura II memperbaiki layanan internet bagi para pengguna Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Pengelola Bandara Soekarno-Hatta itu menambah 17 WiFi corner.
Oh, baru ada ya WiFi corner ternyata di Soekarno-Hatta demi kenyamanan para penumpang.
Sudah saatnya memang.
Angkasa Pura II menambah jumlah koneksi internet nirkabel ataupun Wi-Fi di 9 titik Terminal 1 dan 2 Bandara Soekarno-Hatta.
Bukan hanya itu, area kargo dan perkantoran serta community center juga mendapat tambahan 7 titik fasilitas WiFi corner. Kantor kesehatan.
Kecepatan koneksi internet yang disediakan hingga mencapai 100 MB per second.
Penyediaan layanan dilakukan dengan kerjasama PT Telekomunikasi Indonesia.
Di masa mendatang, Bandara Soekarno-Hatta berencana meningkatkan kualitas internet yang terintegrasi secara menyeluruh.
Dan juga digitalisasi dalam setiap proses bisnis utamanya.